Lalu bagaimana suasana pergantian tahun baru di Seoul, Korea Selatan?
Bergabung salah satu YouTuber konten kreator asal Korea Selatan, ada Yuna Nuna.
Hi, I will practice my Korean.
Oh, lancar banget bahasa Koreanya. Salam kenal juga. Annyeonghaseyo.
제 이름은 유나입니다. Nama saya Yuna.
Tapi bisa berbahasa Indonesia. Halo Yuna, apa kabar?
Kabar baik, apa kabar?
Kabar baik juga. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Langsung saja, bagaimana suasana jelang pergantian tahun baru di Seoul, Korea Selatan, Yuna?
Tahun baru di Korea Selatan kali ini sangat berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya ya.
Karena alasannya ya jelas karena COVID-19. Jadi
Oleh karena itu Korea pun sedang mengalami situasi yang ya cukup sulit.
Apalagi sekarang ya jumlah kasus positif COVID-19 di Korea meningkat.
Jadi level social distancing juga lebih ketat gitu.
Jadi tahun baru ini kebanyakan hanya merayakannya dengan keluarga saja di rumah gitu. Oke.
Perbedaan yang paling besar yang Yuna rasakan dibandingkan dengan
Tahun tahun sebelumnya seperti apa terkait dengan malam pergantian tahun?
Karena sekarang kan masih COVID-19 pandemic kan?
Jadi kalau biasanya pada akhir tahun ada banyak acara.
Pas berkumpul bersama teman atau keluarga.
Tahun ini tidak ada kumpul-kumpul seperti itu pemerintah.
Jadi lebih banyak yang menyambut tahun baru di rumah gitu.
Bagaimana aturan dari pemerintah Korea Selatan sendiri, Yuna?
Mengingat kita lihat dan kita pantau juga kasus COVID-19 di Korea Selatan ini.
Meningkat beberapa waktu terakhir.
Jadi akhir-akhir ini COVID-19 di Korea meningkat.
Jadi pemerintah mengeluarkan beberapa aturan ya.
Jadi mungkin yang pertama adalah tidak boleh ada kumpul-kumpul lebih dari 5 orang.
Banyak kasus yang tertular virus COVID-19 saat bertemu atau kumpul-kumpul dengan teman-teman atau keluarga gitu.
Jadi tidak diperbolehkan berkumpul atau makan-makan rame-rame.
Jadi semua menahan diri di rumah saja.
Oke, jadi ada pembatasan hanya maksimal 5 orang saja ya.
Tidak boleh ada kumpul-kumpul ya.
Yuna, bentuk support kemudian bentuk dukungan dari pemerintah Korea Selatan sendiri.
Supaya seluruh warga atau masyarakatnya bisa tetap merayakan suasana tahun baru.
Kemudian kurang lebih beberapa hari yang lalu kan juga merayakan Natal kan?
Seperti apa bentuk dukungan dari pemerintah Korea Selatan?
Sebenarnya ya biasanya emang ramai orang menikmati.
Suasana kalau tahun baru di pantai sambil melihat sunrise atau pergi ke ya Jongno, Seoul untuk lihat Watch Night Bell.
Tapi kalau tahun ini memang semuanya batalkan, di cancel.
Jadi nggak boleh kumpul.
Makanya pemerintah menyiapkan acara-acara tersebut dalam bentuk online.
Jadi kalau acara terbesar di malam ini atau akan diadakan.
Di website Seoul City lewat VR gitu.
Conan coba saya lihat dulu contekannya.
Tapi Yuna belajar bahasa Indonesia sangat fasih.
Sejak kapan belajar bahasa Indonesia?
Jadi saya waktu masuk kuliah itu tahun
2015. Jadi saya ambil jurusan bahasa.
Indonesia gitu waktu kuliah.
Awalnya ya banyak teman-teman pilih jurusan ini.
Jadi saya juga ikut-ikut aja sih.
Kenapa tertarik untuk belajar bahasa Indonesia?
Kemudian banyak sekali yang membuat konten-konten YouTube-nya.
Ya kan, konten konten kreatif di YouTube.
Di channel YouTube-nya yang semuanya menggunakan bahasa Indonesia.
Membahas hal-hal Indonesia juga?
Saya sudah bilang itu.
Kenapa saya pilih jurusan bahasa Indonesia itu waktu itu karena saya cuman ya ikut-ikut saja.
Tapi setelah saya sudah masuk kuliah, saya belajar tentang Indonesia dan pergi ke Indonesia waktu itu apa ya?
Saya sangat langsung jatuh cinta sama Indonesia. Jadi.

Makanya saya pengen berbagi share pengalaman saya bersama teman-teman.
YouTube Yuna Nuna.
Terakhir, harapan untuk di tahun depan, tahun 2022.
Saya ingin semua bahagia.
Dan sehat selalu. Jadi semoga pandemi ini cepat selesai dan saya bisa main ke Indonesia lagi. Yeay.
Ditunggu di Indonesia.
Mudah-mudahan bisa cepat datang kembali ke Indonesia.
Juga membuat konten-konten kreatif lainnya.
Sampai ketemu lagi.
Aduh, seru banget ya.
Mudah-mudahan saya juga bisa jalan-jalan ke Korea Selatan.